Hingga Kamis pagi, Rumah Sakit Umum Pusat Sanglah Denpasar.
Masih merawat 12 pasien suspek virus corona.
Salah satu pasien yang dirawat di ruang isolasi tersebut adalah
Perawat yang bertugas di RSUP Sanglah.
Hal tersebut dikatakan Direktur Utama RSUP Sanglah.
Dr. Iwayan Sudana kepada media.
Kamis pagi di kantor Gubernur Bali, Renon dan Pasar.
Pasien yang dirawat di ruang isolasi Nusa Indah tersebut.
Di antaranya 9 warga asing dan 3 WNI.
Di antara pasien suspek corona dalam status pengawasan tersebut,
Adalah seorang perawat RSUP Sanglah.
Hasil uji laboratorium dari 12 pasien tersebut.
Di antaranya dinyatakan negatif terjangkit COVID-19.
Dan keenam pasien negatif tersebut akan dicek kembali kesehatannya.
Dan segera bisa dipulangkan.